Cinta butuh ruang yang sepi.
Utarakan isi hati.
Gue tau tuh maksud Reva nyanyi kayak gitu tuh apa.
Dia tuh pengen diajakin lo candlelight dinner.
Bener tuh, nanti kalau misalnya lo udah ngajakin Reva candlelight dinner.
Pasti Reva tuh jawab tembakan lo.
Kalau saya jadi orang tua kamu, Mel.
Saya juga pasti ngelarang kamu deket sama Ian.
Orangnya ada di belakang nih, Pak.
Ah, udah gitu dia pergi ngambil jajanan. Ah.
Kamu jangan nangis terus ya.
Kamu juga jangan dengerin omongannya Pak Amir.
Dia emang orangnya begitu.
Kamu tahu sendirilah.
Aku kan cowok baik-baik.
Dan aku juga cowok idaman.
Kamu udah cerita ya sama teman-teman kamu?
Sekarang lu semua harus bantuin kita dong.
Bagaimana caranya biar mamanya Meli itu.
Nggak jadi pindahin Meli ke Jogja.
Duh, kita kan juga pengen banget ya bantuin kalian.
Soalnya kan Bebek Melmel juga sahabat kita semua.
Gak ada saya lagi dicoba.
Aku sangat bergantung sama kalian.
Ntar kita semua pasti coba bantu kok ngomong sama nyokap lo.
Dan semoga aja ada keajaiban ya.
Masa Meli pakai pengen dipindahin sekolah ke Jogja segala sih?
Kalau lu kan belum resmi pacaran.
Nah, kalau gue udah jelas-jelas pacaran, men.
Nah, itu dia.
Gue belum pacaran aja tuh udah ribet.
Apalagi kalau gue udah resmi pacaran.
Kalau khusus buat lu sih.
Lo jangan menyerah ya.
Cinta itu butuh perjuangan.
Dan kalau misalnya perjuangan lu itu berat banget.
Hasilnya nanti bakalan bagus kok.
Dengerin kata Boy itu ya.
Tapi cara perjuanginnya gimana?
Masa iya gue setiap hari mesti bolak-balik Jakarta Jogja?
Cuma mau ngapel pacaran.
Lo aja yang di sini kehabisan bensin lu.
Kita tuh sahabat.
Gak perlu ngomong, kontak batin juga udah cukup.
Udah lah.
Kan kita semua juga lagi mikirin jalan keluar.
Baik buat masalah lo.
Wih, enak banget sih jadi kalian.
Punya pacar satu sekolahan semua.
Makanya lo suruh Mondi dong pindah ke sekolah ini.
Nah, bener tuh.
Itu namanya membuktikan seberapa besar pengorbanan Mondi ke lo.
Kayak si Bebe Pianian tuh.
Pengorbanan apa dulu?
Ian kan pindah sini.
Dia kan bisa pindah sini juga dibantuin Mondi sama Boy kali biayanya.
Masih mending Meli punya pacar.
Emangnya kalian pikir gue udah punya pacar?
Udah parah lo ya.
Dia pengen tahu kepastian dari lo sama jawaban dari lo tuh apa.
Cepetan dong kasih jawaban ke Boy.
Kasian tuh boynya nunggu-nunggu mulu.
Cinta butuh ruang yang sepi.
Utarakan isi hati.
Keras banget gue deh.
Boy, gue tau tuh maksud Reva nyanyi kayak gitu tuh apa.
Dia tuh pengen diajakin lo candlelight dinner.
Bener tuh, nanti kalau misalnya lo udah ngajakin Reva candlelight dinner.
Pasti Reva tuh jawab tembak.
Lo.
Jadi pacarnya Mas Boy.
Terus sekarang lo sama Cindy gimana?
Cinta butuh ruang dan waktu.
Kita butuh ruang dan waktu.
Oke, karena kita sudah deal.
Sekarang saya akan kasih tahu.
Abah Berondong Tua jadwal pemotretannya.
Oh, ada pemotretan lah gitu.
Ya jelas, ada dong.
Habis itu 3 hari setelah pemotretan.
Baru kita syuting untuk iklannya.
Gitu, berondong tua.
Tapi jujur ini madam, aduh, saya teh belum berpengalaman sama sekali.
Jadi mungkin percaya diri juga kagak ada, madam. Aduh.
Tenang, pengalaman itu kan harus dicari. Betul? Cocok?
Tenang aja, nanti saya akan mencoba membimbing Abah Berondong Tua.
Jadi pasti deh kelihatannya cucok banget.
Ini mau modelan juga ada ya bimbelnya, bimbingan belajar ada.
Tapi madam bukan?
Madam yang membimbing tadi bilangnya.
Ada waktunya memang.
Nanti saya akan sediakan waktunya.
Cocok kan?
Pokoknya saya sediakan waktunya sampai iklan syuting itu terwujud.
Cocok lah kalau Ya.
Sekarang jam 3 nih.
Allahu Akbar, kenapa?
Kenapa anaknya, Pak?
Pulang sekolah saya harus jemput ini.
Punten ya, permisi saya daripada terlambat jemput dia ya, Bu ya.
Tunggu dulu, belum selesai. Ini dikit lagi. Biasanya nih kalau udah deal.
Ya namanya tuh bekerja sama harus ada yang ditanda tangan, berondong tua.
Oh gitu nya.
Aduh, soalnya sekretaris saya kasihan udah sediain semuanya tadi.
Aduh, siapa yang jemput Neng ya?
Bu, sebentar ya, saya mau hubungin kawan saya dulu.
Bubui bulan sangrai bentang.
Oh, si Abah euy.
Ya urusan memodelan teh belum selesai.
Tolong atuh punten jemput si Neng.
Ya, takut telat karunya.
Ah, beres eta mah bisa sekarang juga Neng Raya dijemput.
Halus, nuhun ya, Dung.
Sekarang juga saya jemput.
Bang, bisa benerin motor saya nggak?
Terusnya tiba-tiba mogok.
Sebentar, sebentar, Neng.
Aduh Bah, punten pisan, dadakan ini teh euy.
Ada pasien ya.
Aduh, orangnya juga nungguin di sini, Bah.
Jadi saya teh tidak bisa menjemput Neng Raya.
Atuh dong, kasihan si Neng atuh dong.
Eh, Dung, mending kamu jemput si Neng.
Ya, nggak usah, aduh, kumaha ya teh.
Kudu nambah pasukan gitu di Bandung.